Kita harus mencegahnya.
Kita serang dia sebelum tenaganya pulih kembali.
Kalau dia sudah selesai.
Jadi pemimpin Pajajaran.
Jangan lupa ya Prabu.
Kalau sudah jadi teh.
Kamu jangan banyak bicara, Kecuraling.
Nanti terdengar oleh Raden Kian Santang.
Beserta Siliwangi, bodoh.
Apa yang terjadi denganku?
Kenapa malah membuka aliran hawa murniku?
Akulah Raja Pajajaran.
Akulah penguasa Pajajaran.
dan akulah rajanya
Apa yang terjadi dengan bocah itu?
Dia terkena jurus Braja Dewa.
Tapi kenapa tidak terluka sama sekali?
Justru terlihat seperti semakin kuat.
Apa yang terjadi dengan putraku?
Mengapa dia tidak mengalami luka?
Sedangkan aku langsung terluka parah.